Kalau udah mereka semakin dekat, Mas, justru kita mau misahin mereka tuh semakin susah, Mas.
Sama ya, kayak cinta kita yang semakin kuat, melekat.
Gak kayak kita juga kali.
Terus menurut kamu sekarang bagusnya gimana? Oke. Gimana kalau Karena selama ini gue ikutin semua kejadian. Gini bang, tadinya Ray Moraga itu kita mau jadiin guru besar di Black Cobra. Tapi ternyata dia nggak sanggup.
Juga. Sama Boy aja dia kalah. Makanya saya nggak pakai dia lagi. Sekarang.
Dia malah ngamuk dan ngincar saya, Bang.
Lo tenang aja, Lex.
Dari dulu gue bilang, anak-anak Black Cobra akan gue ajarin bela diri.
Anak-anak Black Cobra akan gue jadiin petarung-petarung yang tangguh.
Supaya tidak dipecundangi lagi sama anak-anak aja.
Dan lo, gue akan bikin lo jadi jagoan yang tangguh.
Kita akan habisin semua anak jalanan.
Begitu kita habisin semuanya.
Tunggu, Boy, tunggu kehabisan lo.
Kehabisan kelapu sendiri.
Karena Black Cobra yang akan jadi raja jalanan.
Mondi gak lagi berantem sama Raya.
Mama kok mikirnya gitu?
Terus muka kamu sedih gitu kenapa?
Masa sih? Emang Mondi kelihatan sedih ya?
Udah pokoknya mama jangan khawatirin Mondi ya.
Mondi mungkin katanya emang lemes karena capek aja, Ma.
Tenang aja, Ma.
Yaudah kamu bobo gi.
Besok kan sekolah.
Ya, istirahat ya.
Kok gak kelihatan dia nggak nginep di sini?
Oh, Oki lagi tahlilan, Ma.
Dan dia mungkin baru ke sini lagi setelah 7 harian.
Karena Oki bilang juga dia masih gak bisa begitu jauh dari lingkungan keluarganya.
Ya, mungkin sekarang ini dia belum terlalu merasa kehilangan.
Tapi semakin hari.
Pasti dia akan semakin merasa kehilangan mamanya.
Kasian banget ya.
Udahlah, kamu jangan ikut mikir yang sedih-sedih.
Kamu istirahat ya.
Mama juga mau istirahat.
Iya deh, Ma.
Sampai ketemu besok ya, Nak.
Konsentrasi belajar ya. Kamu hati-hati. Halo, Tante. Halo, Boy. Loh, udah simpen nomor
Tante. Kan kita udah saling kenal.
Iya, Boy. Tante telepon ini mau mastiin Boy tawaran yang kemarin itu loh.
Boy sama Reva ikut ajang kontes cowok cewek oke se-DKI. Gimana?
Kamu udah ambil keputusan belum?
Kalau soal kayak gitu sih kayaknya Boy masih ragu deh.
Soalnya Boy itu belum kasih tahu ke orang tua Boy.
Dan mungkin juga Reva belum kasih tahu ke orang tuanya juga, Tante.
Ya udah kalau begitu tante tunggu aja kabarnya secepatnya ya.
Karena kontesnya ini tinggal 2 minggu lagi loh.
Ya, siap Tante.
Oke, makasih Boy. Salam buat Reva ya.
Ada apaan sih? Eh, salah mama denger.
Kok nama Reva juga dibawa bawa?
Ya sebenarnya itu telepon dari siapa sih?
Ih, mukanya.
Merah anak mama malu.
Ih, cerita aja, gak usah pakai malu.
Tadi tuh yang nelpon samanya Tante Miranda.
Dan Tante Miranda itu ngajak Boy sama Reva ikut kontes pemilihan cowok cewek oke se-DKI.
Wih, Mama setuju banget tuh.
Mama dukung.
Pol dukung anak mama. Ya.
Karena apa? Kamu tuh nurunin dari papa sama mama kamu.
Kalau perlu nih, Mama akan ajarin si Reva cara jalan.
Kalau perlu nih, Mama akan ajarin.
Jangan ketawa dong.
Mama akan kasih.
Cowok tinggal ngikutin aja.
Yang penting ceweknya serasi, cowoknya ngikutin.
Ma, Pa, makasih ya.
Kalau Boy sih mau-mau aja.
Cuman kan masalahnya di Reva.
Belum tentu papinya Reva itu ngizinin Reva.
Iya juga sih.
Karena masalahnya sekarang itu papinya Reva belum bisa welcome sama kamu, mah.
Mama datangin aja kantornya papinya Reva.
Ma, jangan, Ma, jangan.
Kemarin kan mama teleponan sama papanya Reva.
Dan papanya Reva.
Itu kan dingin banget pas teleponan sama mama.
Atau nggak telpon lagi.
Galak amat papinya.
Serem juga ya.
Jadi harus gimana dong kita?
Memang sih agak susah ketemu papinya Reva.
Gak bisa ketemu.
Gak ketemuan gitu kan?
Aduh, gak ngerti deh mama harus gimana dong.
Biar Reva yang membujuk papanya sendiri.
Ya udah terserah kamu.
Tapi yang penting mama pengennya kamu tuh seneng, bahagia.
Yaudah kalau gitu boy berangkat ya.
Mama Adriana, Reva berangkat sekolah dulu ya.
Mas, gimana caranya supaya kita bisa ngejoin Reva?
Ya kalau misalkan kita jagain di rumah itu sih bisa, Mas.
Tapi di luar rumah kayak di sekolah.
Kan kita nggak bisa kontrol terus menerus kan, Mas?
Iya juga sih.
Tapi gimana caranya?
Ah, udahlah.
Lebih baik kita biarin.
Karena takutnya itu akan mengganggu pikirannya Reva.
Lagian juga kan paling banter cuma 2 atau 3 bulan lagi.
Tapi nanti setelah dia kuliah.
Baru kita pilih kuliah yang jauh daripada kuliahnya atau kampusnya Boy.
Tapi Mas, justru 2-3 bulan itu tuh yang berbahaya, Mas.
Kalau kita biarin, kalau kita diemin, mereka tuh semakin dekat.
Nah, kalau udah mereka semakin dekat, Mas.
Justru kita mau misahin mereka tuh semakin susah, Mas.
Kayak cinta kita.
Yang semakin kuat.
Gak kayak kita juga kali.
Terus menurut kamu sekarang bagusnya gimana?
Gimana kalau kita ngomong sama kepala sekolahnya Reva?
Ya untuk ngejagain, bukan mata-matain, tapi ngejagain supaya Reva dan Boy tidak berdekatan.
Jadi kalau mereka lagi berdekatan.
Kepala sekolah negur mereka.
Ya, ini kan demi kebaikan mereka juga, Mas.
Kalau menurut Mas, ide kamu ini brilian.
Tapi kira-kira pihak sekolah mau nggak ngelakuin itu?
kan mereka masih sekolah
Ya otomatis kan ini demi kebaikan sekolahnya mereka dan pelajaran mereka juga kan, Mas.
Supaya nggak keganggu, ya pasti sekolah bakalan mendukung, Mas.
Ya, aku mau aja datang ke sekolahnya Reva untuk ngomong langsung sama kepala sekolahnya Reva.
Mas, ini spesial buat Mas.
Hahaha.
Cinta.